Bagi penghobi sepeda yang kerap berolahraga di kawasan Bintaro, Tangerang Selatan,
Bayu Sulistianto adalah sosok yang sudah tidak asing lagi.
Hampir setiap hari, terutama sejak pandemi COVID-19 melanda,
Memotret orang-orang yang sedang bersepeda di kawasan Bintaro.
Menjadi kegiatan rutin yang dilakukan pria berusia 36 tahun ini tiap pagi.
Beragam gaya dan aksi dari pesepeda yang tertangkap lensa kamera milik Bayu ini pun kerap dinanti. Kalau dari saya sih awalnya saya terganggu. Karena saya terbiasa tadinya.
Di tempat yang kalau kita ambil foto tuh harus izin dulu, harus tanya konsen dulu. Cuman lama-lama sih sekarang malah nyariin foto saya. Kalau ibu-ibu malah senang kita jadi beli jaket cantik-cantik gitu buat dandan biar kalau di foto bagus. Menarik karena kita bisa jadi pajang itu di sosmed kan, gitu. Terus apa namanya? Sekarang setiap hari rame banget, yang sepedahan banyak.
Orang-orangnya macam-macam dari berbagai macam sepeda juga.
Jadi makin banyak karakter aja di Instagram tuh.
Tren olahraga sepeda yang belakangan juga menjadi bagian dari gaya hidup.
Memang menjadi berkah tersendiri bagi pria yang sempat menjalani profesi sebagai wartawan foto ini.
Lewat sosial media, Bayu mengunggah dan menjual foto-foto hasil karyanya.
Untuk satu foto, Bayu yang pertama kali mencoba memotret.
dan yang kedua kali mencoba memotret orang bersepeda di tahun dua ribu tujuh belas lalu ini
Mematok harga Rp100.000.
Harga bisa menjadi lebih murah kalau Anda membeli lebih dari satu foto.
Dari segi penghasilan jauh berpengaruh sih.
Banyak yang lebih tertarik jadinya kan foto.
Orang kan sekarang outfit sepeda keren-keren.
Udah sepedaan nggak ada dokumentasinya kan.
Orang pengen nampang segala macam kan pasti butuh lah itu.
Ada yang lucu, ada yang nyeremin.
Jadi kadang ada yang nggak mau ditampilin kan fotonya di.
Di take down.
Ya boleh aja tinggal bilang ke kami.
Jadi kita take down fotonya, nggak perlu beli juga.
Berbeda dengan Bayu,
Wito Nugroho memilih memadukan hobinya bersepeda dengan keahliannya dalam fotografi.
Dari awalnya hanya sekedar menyalurkan hobi,
Di tahun 2017.
Memotret orang-orang yang sedang berolahraga sepeda.
Dan mulai menerima bayaran.
Karya-karya dari Wito yang mempelajari fotografi secara otodidak ini pun
Mulai dikenal dan diakui orang.
Bila dulu Wito hanya mendapat order dua kali dalam seminggu.
Kini hampir setiap hari.
Jasanya disewa komunitas sepeda atau perorangan.
Ya biasanya gue lebih integrated sama satu komunitas sih.
Atau satu orang yang hire.
Dia lagi mau ride di mana gitu.
Ada yang hire setahun.
Terus ada yang lainnya ya harian aja.
Maksudnya per event.
Kalau hasil foto.
Langsung ke yang higher sih.
Kalau yang sosmed biasanya ini.
Misalnya gue, ah gue suka nih ini fotonya.
Boleh deh gue upload.
Sekalian jualan juga ya kan.
Apa yang dilakukan oleh Bayu dan Wito membuktikan bahwa segala sesuatunya.
Bila dilakukan dengan tekun dan serius,
Akan membuahkan hasil yang positif.